Ini kita saksikan Purna Paskibraka yang sedang menuju ke kereta kencana Ki Jagarasa.
Diiringi nanti oleh kirap budaya dan akan menempuh jarak dari Monumen Nasional menuju Istana Merdeka tempat kita hari ini berkumpul.
Ya, betul sekali, Ade.
Peserta kirab budaya nantinya akan diisi oleh berbagai macam lapisan masyarakat dan pada barisan depan adalah nantinya akan kita lihat bersama drum band gabungan Taruna TNI Polri, yaitu Akademi Militer, Akademi Angkatan Udara, Akademi Angkatan Laut, dan Akademi Kepolisian.
Ya, kita akan melihat bersama-sama kereta Ki Jagarasa akan bergerak meninggalkan Monumen Nasional menuju Istana Merdeka.
Ya, ini adalah pasukan drum band yang tadi sudah diceritakan oleh Valerina Daniel, di mana ini adalah gabungan Taruna TNI Polri, yaitu Akademi Militer, Akademi Angkatan Udara, Akademi Angkatan Laut, dan Akademi Kepolisian.
Lengkap dengan kostum drum band ya.
Dan nantinya pada barisan berikutnya kita akan melihat pasukan berkuda.
Ya, kita lihat bersama-sama Bapak Ibu, undangan yang berbahagia dan pemirsa di seluruh Indonesia.
Pasukan Kirab Budaya mulai bergerak meninggalkan Monumen Nasional menuju Istana Merdeka.
Saat ini kita melihat pasukan kirab budaya yang terdiri dari drum band, gabungan Taruna TNI Polri, yaitu Akademi Militer, Akademi Angkatan Udara, Akademi Angkatan Laut, dan Akademi Kepolisian.
Selanjutnya kita juga bisa lihat bersama adalah pasukan berkuda yang mengawal kereta kencana Ki Jagarasa.
Dengan komandan pasukan berkuda adalah Danden Kafkut Pusenkaf Letkol Kavaleri Danang Prasetyo K. SH MTR Opsla yang menunggang kuda bernama Gunung Tambora.
Ini adalah barisan berikutnya, yaitu pasukan tradisional Paspampres, pakaian Satria Nusantara.
Satria Nusantara merupakan gambaran.
Para satria di setiap pulau yang mempunyai jiwa kepemimpinan sejak nenek moyang kita yang membela kepulauannya demi tanah air Indonesia.
Saat yang luar biasa. Karena Selamat pagi, Merdeka.
Selamat ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Anda berjumpa dengan saya Iqbal Kurniadi.
Dan tentunya saya Farhanisa Nasution.
Dan tidak berdua saja, ini karena kita hari ini ditemani oleh rekan-rekan kita ya Iqbal ya.
Betul sekali, karena akan kita mulai dulu dari Aulia Wardani yang ada di kawasan Monas.
Lalu juga ada Rizky Arisnanda yang ada di depan Istana Merdeka.
Ya, kita lihat ini sudah terlihat sangat gagah dan rupawan sekali rekan-rekan kita hari ini ya, Iqbal ya.
Dan memang program spesial 78 tahun Indonesia Merdeka terus melaju untuk Indonesia Maju. Dan saat ini rombongan arak-arakan Sang Saka Merah Putih dan naskah proklamasi sudah bersiap di kawasan Monas. Langsung saja kami ajak Anda.
Di sana. Dalam kirab budaya dalam rangka mendukung Kebaya Goes to UNESCO, yaitu usulan kebaya menjadi warisan budaya tak berbenda UNESCO.
Ini adalah tampak dari atas kereta kencana Ki Jagarasa yang diiringi oleh pasukan berkuda.
Kereta Kencana Ki Jagarasa sendiri ditarik oleh 6 ekor kuda putih ya, Valerina.
Ya, nanti kita jelaskan siapa saja nama dari kuda-kuda putih tersebut.
Betul sekali, Ade.
Dan tadi juga sempat disebutkan ya, jadi kirab budaya ini benar-benar menampilkan latar belakang budaya Indonesia yang beragam.
Dan tentunya juga tadi komponen masyarakatnya juga beragam.
Ada generasi mudanya, ada juga perwakilan dari kaum perempuan. Mati-mati.
Jadi kita menggambarkan di sini bahwa Indonesia adalah bangsa yang beragam, meskipun berbeda namun tetap satu jua.
Seperti slogan kita, Bhinneka Tunggal Ika.
Betul sekali Valerina dan hadirin.
Ini arak-arakan keluar dari Monumen Nasional, di mana Monumen Nasional sendiri kalau kita lihat di ujungnya ada api yang tidak pernah padam.
Ini mengingatkan kepada semua orang di Indonesia.
Segenap bangsa Indonesia untuk tetap tidak pernah padam untuk memperingati kemerdekaan dan juga memaknai kemerdekaan Republik Indonesia.
Betul sekali, Ade.
Dan tadi kita sudah lihat bersama di dalam kereta Ki Jagarasa ada dua Purna Paskibraka atau Duta Pancasila tahun 2020.
Yaitu Gania Taufika Samawibowo dan juga Ayumi Putih Sasaki.
Duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan teks proklamasi yang akan digunakan dalam upacara pada hari ini.
Mereka adalah siswi SMA Negeri 8 Yogyakarta dan siswi SMA Negeri 2 Taruna Bhayangkara Banyuwangi.
Dengan Koordinator Paskibraka, Mayor Infantri Fajar Aulia Putra.
Mereka menaiki kereta Kencana Ki Jagarasa yang dikawal totalnya 15 ekor kuda.
Ekor kuda di depan dan samping kanan kiri kereta kencana serta 8 ekor di belakang.
Sebagai simbol 78 tahun Republik Indonesia.
Semua hal, semua detail yang ada di hari ini, yang kita saksikan di hari ini.
Semuanya mempunyai makna filosofis yang sangat-sangat tinggi dan sangat sakral begitu ya, Valerina ya.
Betul sekali, Ade. Ini juga melambangkan bahwa dalam menjalani kehidupan, kita juga harus selalu bisa memaknai setiap langkah kita.
Bahwa kita harus bisa memberikan manfaat tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga keluarga dan juga bangsa Indonesia.
Luar biasa Valerina Daniel ya.
Betul sekali, Kak Ade, karena kalau tidak kita sebagai generasi bangsa yang mempunyai semangat untuk membangun bangsa Indonesia, siapa lagi?
Siapa lagi? Betul.
Nah, ini tadi sempat kita sedikit spill begitu ya. Ya.
Untuk Ki Jagarasa sendiri memiliki makna filosofis, yaitu Ki adalah sebutan kemuliaan pada seorang atau seseorang.
Atau benda bertahta Prabu.
Jaga berarti melindungi, mengayomi, merawat.
Dan rasa yang berarti sisi kesempurnaan hidup yang menunjukkan hati.
Hidup yang mulia atau dapat disimpulkan sebagai sikap perilaku yang harus menjaga hati.
Baik diri sendiri maupun orang lain.
Ki Jagarasa adalah gambaran sosok pemimpin atau prabu.
Yang hidupnya harus senantiasa menjaga dan memerdekakan rakyatnya dari rasa cemas, rasa tertindas, rasa aman, damai, dan bahagia.
Sehingga dia berani untuk menjadi pengawal setiap tetes darah merah dan putih untuk tidak tumpah membasahi bumi.
Bagus sekali, itulah kenapa kereta kencana Ki Jagarasa yang bertugas untuk membawa duplikat bendera negara Sang Merah Putih.
Dan juga teks proklamasi.
Dan kalau kita lihat Bapak Ibu sekalian,
Di depan kereta kencana Ki Jagarasa ada 6 ekor kuda putih ya.
Mereka bernama Gunung Kondo, Gunung Sinabung, Bunga Akasia, Bunga Seruni, Bunga Zinia, dan Bunga Victoria.
Namanya juga bagus-bagus ya Ade ya.
Cantik-cantik sekali namanya.
Dan kuda putih juga tentunya punya makna filosofis yang tinggi begitu ya.
Soal pasukan berkuda.
Komandan pasukan berkuda adalah Dandenkaf Kud Pusenka.
Sambil melihat bagaimana arak arakan ini berlangsung.
Saat ini rombongan memang sedang berjalan dari kawasan Monas menuju Istana.
Tetapi memang dikatakan bahwa cukup panjang, cukup berbeda dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena akan melintasi berbagai kawasan seperti Patung Kuda.
Jalan Medan Merdeka Barat dan lain sebagainya.
Berarti dengan rute yang berbeda.
Dan kita akan lihat nih seperti apa keseruannya ya.
Untuk mengikuti masyarakat nih khususnya yang sudah mungkin menantikan begitu ya.
Seperti apa suasana kirap kali ini?
Langsung saja kita akan segera bergabung dengan rekan kami,
Aulia Wardani yang saat ini berada di kawasan Monas.
Aulia, selamat pagi.
Kalau tadi kita lihat arak-arakan atau prosesi kirap ini sudah berjalan.
Bagaimana pantauan Anda terkait animo, antusiasme
Penonton yang menyaksikan atau menunggu begitu mungkin momen kirap tahun ini?
Selamat pagi Farhanisa dan juga Iqbal.
Tadi sekitar pukul 8 lewat 10 kirap sudah dilakukan.
Dan ini memang terjadi sedikit perubahan yang awalnya dijadwalkan pada pukul 8.30 ini dimajukan.
Karena ternyata ada penambahan rute.
Atau nanti kirap ini akan melewati rute yang lebih panjang.
Yaitu melewati Jalan Medan Merdeka.
Lalu kemudian akan memutar di Patung Kuda atau Monumen Patung Kuda.
Dan melewati beberapa gedung kementerian.
Dan tadi masyarakat juga tentunya antusias sekali untuk melihat prosesi kirap ini.
Karena memang agenda kirap ini sudah ada dari tahun 2016 hingga saat ini.
Terus dilakukan di hari raya atau hari kemerdekaan Indonesia.
Dan saat ini tentunya kita akan berbincang juga dengan masyarakat yang hadir.
Untuk melihat bagaimana sih antusiasme dari masyarakat yang menonton atau melihat kirap di Monas.
Pada pagi hari ini.
Selamat pagi, Bapak.
Silakan ke sini Bapak.
Dengan Bapak siapa?
Oke, Bapak Romaten datang dari mana ini ke Monas?
Saya dari Bogor.
Aslinya dari Nias.
Asli dari Nias.
Cukup jauh untuk ke Monas.
Nah, kenapa nih Pak pada pagi hari ini datang dan tentunya nih udah pakai atribut Indonesia banget.
Mau menyaksikan Hari Kemri Republik Indonesia ke-74.
Oke, tadi sudah.
Melihat prosesi kirap.
Sangat luar biasa.
Antusiasnya banyak yang rame ini.
Apakah setiap tahun memang selalu menantikan agenda kirap ini, Pak?
Kalau gitu silahkan menikmati nih area Monas dan tentunya nonton kirap.
Nanti Bapak juga bisa nih melihat prosesi melewatnya melewati Jalan Medan Merdeka dan juga tentunya di Patung Kuda.
Karena nantinya tentunya prosesi kirap ini akan berhenti.
Di Istana Merdeka karena akan diserahkan ke Presiden Joko Widodo.
Selamat pagi Bapak, terima kasih.
Nah, itu salah satu masyarakat yang sudah menonton atau melihat prosesi kirap pada pagi hari ini.
Karena memang cukup banyak masyarakat yang datang ke Monas ini untuk melihat prosesi ini.
Jadi tadi dari Purna Paskibraka sendiri sudah keluar dari Cawan Monas membawa bendera Sang Saka Merah Putih dan juga naskah proklamasi asli.
Dan kemudian mereka ini menaiki kereta kencana.
Dan kereta kencana inilah kemudian yang akan menuntun kirap ini mengelilingi jalan menuju ke Istana Merdeka.
Dan tidak hanya nanti yang akan ada prosesi pemasangan bendera dan juga penyanyian lagu Indonesia Raya.
Tentunya di sini masyarakat juga menikmati area Monas dengan menggunakan pakaian-pakaian adat.
Dan tadi pada saat kirap juga diarak atau diikuti oleh masyarakat atau perwakilan masyarakat dengan pakaian-pakaian adat yang tentunya beragam.
Ini melambangkan nilai.
Kekayaan budaya dari Indonesia sendiri karena kita di sini memiliki 38 provinsi dan tentunya tidak ada habis-habisnya ini baju adat yang digunakan oleh masyarakat.
Sehingga prosesi ini kurang lebih akan selesai nanti sekitar pukul 11 siang.
Dan tapi untuk acara di Monas sendiri ini akan terus berlanjut.
Karena nanti di pukul 3 sore hingga pukul 9 malam pada hari ini akan ada acara-acara hiburan terkait dengan Hari Kemerdekaan.
Atau Hari Ulang Tahun Indonesia.
Kembali ke studio.
Baik, Aulia Wardani langsung dari kawasan Monas.
Terima kasih informasinya itu tadi ya laporan dari Aulia Wardani.
Di mana tidak hanya pagi ini saja yang ada kegiatannya, tetapi sore hari juga ada.
Bahkan informasinya ada video mapping loh dari Monas.
Jadi kalau untuk Anda yang ingin melihat bagaimana video mapping yang luar biasa sekali, menarik, warna-warni dan lain sebagainya.
Tetapi ingat, karena nantinya akan ada sejumlah kantong parkir.
Jadi Anda tidak bisa langsung datang ke sana membawa kendaraan.
Tetapi sudah disediakan kantung-kantung parkir yang sudah disediakan.
Seperti adanya di Irti Monas dan lain sebagainya.
Baik, kita sambil ngelihat juga untuk bagaimana iring-iringan dari arak-arakan kereta kencana ini.
Yang membawa duplikat bendera pusaka maupun teks proklamasi.
Tapi ada yang perlu kita ketahui juga bersama.
Bahwa selama ini mungkin kita juga bertanya-tanya.
Ini kereta kencana Ki Jagarasa ini asalnya dari mana?
Ternyata Ki Jagarasa ini, kereta kencana ini berasal dari Karawang.
Jadi ini adalah milik dari seorang anggota DPR RI yang bernama Deddy Mulyadi.
Jadi di sana itu kereta kencana itu sempat sebelum dibawa ke istana.
Itu sempat dilakukan upacara-upacara khusus.
Betul sekali, Iqbal.
Di mana memang ini sudah keempat kalinya begitu ya.
Kereta Kencana Ki Jagarasa ini digunakan oleh negara untuk membawa duplikat bendera pusaka saat kirap.
Upacara Hari Kemerdekaan yang biasanya dimulai dari Monas begitu ya.
Hingga titik akhirnya di Istana Negara.
Nah, pertama kali digunakan seperti yang tadi Iqbal sampaikan di tahun 2016 begitu ya Iqbal ya.
Dan memang kereta ini, fun fact atau faktanya adalah dibuat pada tahun 2008.
Dan ini biasanya sebelum dibawa ke Monas atau memulai prosesi kirap.
Ini betul Iqbal bilang tadi ada ritual-ritual khusus begitu ya.
Ada upacara adat.
Yang digunakan sebagai simbolis pelepasan oleh pemilik kereta kencana.
Dan masih menurut Dedi Mulyadi, begitu ya, selaku pemilik kereta kencana ini.
Ini kereta Kencana Ki Jagarasa ini merupakan simbol dari pemimpin yang menjaga, melindungi, mengayomi masyarakat ini dengan penuh perasaan begitu ya.
Emang luar biasa sekali.
Tetapi tidak hanya upacara upacara khusus saja yang dilakukan nantinya.
Tetapi nanti setelah digunakan, nanti pas dikembalikan lagi ke Karawang.
Ke rumah ataupun kediaman dari.
Anggota DPR Deddy Mulyadi ini.
Nanti akan dilakukan lagi upacara upacara khusus.
Penyambutan dari kereta kencana Ki Jagarasa.
Kita lihat memang prosesi arak-arakan atau prosesi kirap ini masih berlangsung.
Seperti yang Anda bisa saksikan di layar kaca Anda.
Ini sudah cukup ramai.
Kita lihat tidak hanya kereta kencana saja.
Tapi juga ada parade budaya, Iqbal. Betul.
Seperti halnya.
Tidak hanya dari anggota marching band yang terdiri dari.
Begitu ya.
Dari Akademi Militer.
Baik itu darat, udara maupun laut.
Tetapi juga ada dari siswa siswi SMA.
Siswa siswa SMA di Jakarta.
Lalu ada juga dari kerajaan-kerajaan.
Ada 38 provinsi di Indonesia.
Tentunya mereka semua berkumpul di sana.
Untuk memeriahkan HUT kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Nah, kita akan masih menyaksikan prosesi kirap.
Begitu yang memang rutenya untuk tahun ini.
Ini sedikit berbeda.
Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Di mana ada banyak sekali masyarakat yang juga tadi.
Antusias begitu menyaksikan.
Bahkan tadi rekan kita Aulia Wardani melaporkan.
Ada yang jauh-jauh datang dari Nias loh.
Untuk menyaksikan kirap.
Ini pakaian yang digunakan kita ini apa namanya ini ya?
Nah, memang bukan pakaian Nias ya.
Menggunakan pakaian adat dari Aceh.
Ini kalau misalnya Anda lihat di sini ada warna-warni.
Ini disebut sebagai Kerawang Gayo.
Jadi motifnya itu ternyata untuk Kerawang Gayo.
Itu ada macam-macam.
Ada 13 macam kalau saya tidak salah.
Jadi ini kita salah satunya.
Jadi cukup bangga bisa menggunakan pakaian adat dari ujung Indonesia.
Ujung barat Indonesia yakni Gayo.
Karena memang motif Kerawang ini.
Yang tadi Iqbal sebutkan ada 13.
Prinsip-prinsip atau falsafah hidup.
Yang memang direpresentasikan melalui motif-motif yang memang ada motif alam.
Seperti ada motif bunganya.
Ada sulur-sulur tanaman dan seperti itu.
Ini memang sebuah pakaian yang tidak hanya sekedar pakaian begitu ya.
Tapi merupakan simbol alias representasi dari nilai-nilai dan falsafah luhur.
Yang dipegang oleh masyarakat Aceh Gayo dari turun-temurun.
Tentunya tidak hanya kita berdua, tetapi Presiden Joko Widodo juga pastinya.
Pakaian adat yang sudah main tebak-tebakan nih.
Dari beberapa hari yang lalu sudah main tebak-tebakan.
Kira-kira saya akan menggunakan pakaian apa nanti saat upacara bendera.
Karena kemarin sendiri Presiden Joko Widodo menggunakan pakaian dari Maluku.
Kalau saya tidak salah ya.
Nah, untuk di upacara pengibaran bendera HUT kemerdekaan Indonesia ini.
Kira-kira akan menggunakan pakaian apa.
Nanti akan kita lihat bersama.
Apa yang akan ditampilkan oleh Presiden Joko Widodo?
Ibu Negara maupun Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan juga Ibu Wuri begitu.
Iya, betul sekali.
Dan nanti kita juga lihat jajaran menteri ini akan memakai pakaian adat apa ya.
Nah, memang ini akan terjawab nanti.
Tapi kita sabar menanti karena memang selanjutnya kami akan mengajak Anda.
Pemirsa, untuk melihat kemeriahan di jalur kirap bendera pusaka.
Di mana acara kirap yang diadakan pada tahun ini memiliki jalur yang sedikit berbeda.
Memang jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Ya, seperti tadi juga sudah disampaikan oleh rekan kami Aulia Wardani.
Di mana jika sebelumnya dari Monumen Nasional ini langsung menuju Istana Kepresidenan.
Tapi rute kirap pada tahun ini akan melewati Patung Kuda.
Dan juga ada sejumlah gedung kementerian yang berada di kawasan Medan Merdeka Barat.
Dan untuk mengetahui lebih jelas lagi.
Sudah ada rekan kami Syifa Hanifah.
Produser lapangan CNN Indonesia yang ada di sana yang akan menjelaskannya kepada Anda.
Ya, selamat pagi Syifa.
Wah, sepertinya di belakang Anda sudah cukup ramai ini masyarakat yang menyaksikan atau menantikan untuk melihat iring-iringan kirap.
Seperti apa situasinya di sana, Syifa?
Boleh Anda ceritakan?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Farhanisa.
Nah, saat ini saya sedang berada di Patung Kuda Monas.
Di mana memang sebelumnya upacara dari HUT Kemerdekaan RI yang ke-78 ini telah diselenggarakan tadi pagi di Monas.
Kemudian setelahnya diselenggarakan kirap budaya.
Itu arak-arakan membawa bendera merah putih dan juga naskah teks proklamasi.
Ya, itu tadi sudah melewati ramai-ramai seperti itu, berarak-arakan di belakang saya.
Tadi sekitar pukul 8.27 tepat.
Kemudian saat ini memang sudah melewati di belakang saya ini.
Di mana memang di kirap budaya ini.
Ada perwakilan dari tim Purna Paskibraka yang naik kereta Kencana Ki Jaka Raksa.
Di mana mereka membawa duplikat bendera merah putih yang dibawa oleh Ghania Taufika Salma.
Selaku Paskibraka 2022 dari Yogyakarta.
Kemudian juga membawa naskah asli teks proklamasi.
Yang dibawa oleh Ayumi Putri Sasaki dari Jawa Timur, Paskibraka 2020.
Di mana tadi ini ada belasan pasukan berkuda.
Di mana kereta ini.
Selain diiringi oleh pasukan berkuda.
Kemudian juga tadi marching band yang cukup meriah menghantarkan kereta kencana tersebut.
Dengan pasukan Satria Nusantara dari Paspampres.
Kemudian juga ada beragam elemen masyarakat.
Mulai dari Bapak Ibu yang menggunakan baju adat.
Kemudian juga ada pelajar muda-mudi yang ikut menyemarakan suasana dari hari ulang tahun Republik Indonesia ini.
Dan memang tahun ini.
Jalur kirap ini diperpanjang.
Jadi memang agak lebih lama untuk sampai ke istana.
Karena dari Cawan Monas ini.
Mereka akan menuju ke perempatan Jalan Medan Merdeka Barat terlebih dahulu.
Sampai Jalan Medan Merdeka Selatan.
Yaitu di Patung Arjuna Wijaya.
Di mana nantinya di patung Arjuna Wijaya tersebut.
Kirap akan melalui beberapa kantor kementerian.
Baru akan menuju istana.
Di mana nantinya masyarakat boleh hadir di upacara.
Peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan.
Republik Indonesia yang ke-78 itu.
Di Istana Merdeka yang nantinya duplikat bendera merah putih.
Dan juga naskah asli teks proklamasi itu akan diserahkan.
Dan untuk diletakkan di meja mimbar.
Yaitu di Istana Merdeka.
Di mana nantinya akan ada juga momentum detik-detik proklamasi.
Yang ditandai oleh tembakan meriam.
Kemudian nanti juga akan ada aksi flypass ataupun terbang lintas pesawat tempur, di mana.
Tahun ini.
Tidak hanya dari aksi dari TNI AU saja.
Namun juga dari seluruh anggota Matra TNI.
Yang nantinya akan ikut menyemarakan aksi flypass tersebut.
Nanti akan kita tunggu saja.
Kirapnya nanti akan sampai di Istana Merdeka.
Karena memang untuk saat ini.
Walaupun sudah lewat kirap ataupun arak arakan tersebut.
Juga masih terlihat antusiasme masyarakat.
Yang terlihat di belakang saya ini di Patung Kuda Monas.
Farhanisa dan juga Iqbal.
Tetap semangat, Syifa.
Karena seperti Anda dan juga masyarakat yang ada di sana.
Kita semua juga antusias untuk menantikan prosesi jalannya.
Peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia.
Yang ke-78 hari ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Seperti pesta rakyat begitu ya.
Sekarang kita lihat situasi di jalur kirap Jalan Merdeka Barat.
Sudah ada rekan kami juga di sana.
Ya, Reza, selamat pagi.
Nah, kalau tadi Syifa mengabarkan masyarakat sudah ramai.
Ada di belakang Anda ini sepertinya cukup ramai.
Boleh dikabarkan atau diceritakan seperti apa antusiasme masyarakat di sana?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Jika berbicara mengenai antusiasme masyarakat di hari ulang tahun ke-78.
Pada hari ini dapat saya gambarkan di Jalan Medan Merdeka Barat.
Ini antusiasmenya begitu tinggi.
Saya langsung akan mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu warga.
Selamat pagi Bapak Dharma dan juga Bu Ida.
Boleh merapat sedikit.
Bapak, ini kalau boleh tahu Pak, dari mana asalnya?
Saya dari Bintaro.
Dari Bintaro, jauh-jauh ke sini mau ngapain nih Pak?
Dirgahayu. Spesial buat merayakan ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-7.
Oke, ini kalau saya lihat ini bajunya merah-merah nih ya.
Ini ada perayaan khusus nggak, Pak?
Atau persiapan khusus di hari ini?
Khusus dibeli.
Ini kan hari ini tahun terakhir perayaan HUT RI di Jakarta, ini gimana nih komentarnya Pak?
Ya, saya memang seharusnya sudah seperti itu ya.
Pindah nanti ke IKN ya.
Pindah ke ibu kota Nusantara ya.
Saya rasa sekarang menjadi kota bisnis kan Jakarta.
Baik, terima kasih banyak Pak Dharma dan juga Bu Ida.
Fani dan juga Iqbal, ini kita akan melihat secara langsung.
Ini adalah prosesi kirap budaya.
Di mana untuk di barisan paling depan ini adalah dari marching band TNI dan juga Polri.
Di mana tadi prosesi kirap budaya ini telah dimulai pada pukul 8 lewat 10 waktu Indonesia Barat dari Monas.
Dan untuk tahun ini cukup spesial.
Menuju ke Istana Merdeka.
Ya, senang sekali ya melihat beragam macam pakaian tradisional ya.
Ya. Ya. Ya, Ade kalau boleh cerita tadi kan saya sudah cerita nih pakaian adat saya dari Sumatera Barat.
Saya di review nih ceritanya.
Dari Ade bagaimana pakaian apa hari ini nih, Dek?
Kalau hadirin bisa menyaksikan saya.
Bajunya yang saya gunakan ini tentunya dari Warga yang memakai baju adat, batik, dan juga sebagainya.
Dan ini kita lihat.
Untuk di barisan belakangnya ini ada juga pasukan berkuda yang totalnya ada 14.
Fani dan juga Iqbal.
Di mana ini mengawal atau mengiringi kereta Kencana Ki Jagarasa.
Di mana di dalamnya adalah petugas Purna Paskibraka Indonesia tahun 2020.
Yakni Gania Taufika Salma dari Yogyakarta.
Dan juga Ayumi Putri Sasa.
Dari Jawa Timur yang masing-masing membawa bendera duplikat bendera pusaka serta teks proklamasi dari Monas.
Untuk nantinya diserahkan dan diletakkan di mimbar kehormatan Istana Merdeka.
Kita lihat saat ini Gania dan juga Ayumi baru saja melintas di Jalan Medan Merdeka Barat.
Diiringi oleh sejumlah pasukan berkuda.
Dan di belakangnya kalau kita bisa lihat lagi, ini Fani dan juga Iqbal adalah iring-iringan masyarakat yang menggunakan 38 baju adat dari 38 provinsi.
Ini adalah awal rangkaian dari upacara peringatan detik-detik proklamasi HUT RI ke-78 pada hari ini.
Memang untuk jalur pada kirap budaya tahun ini.
Diperpanjang karena melihat antusiasme masyarakat yang begitu tinggi pada tahun lalu.
Sehingga dengan diperpanjangnya jalur ini diharapkan masyarakat tidak lagi bertumpuk-tumpukan begitu.
Sehingga dapat melihat kirap budaya ini dengan lebih jelas.
Karena memang ini adalah tahun terakhir perayaan HUT RI ke-78 atau Hari Ulang Tahun Republik Indonesia di Jakarta sebelum tahun depan.
Akan dirayakan di
Ibu kota negara Kalimantan Timur.
Dan kalau dapat kita lihat lagi, ini sudah berakhir begitu rangkaian dari prosesi kirap budaya.
Barisan terakhir dari kirap budaya yang nantinya akan memasuki halaman Istana Merdeka.
Ini kita lihat sudah dilanjutkan dengan masyarakat yang sudah ikut di belakangnya begitu barisan.
Untuk nantinya mereka akan melihat.
Langsung prosesi upacara di Istana Merdeka.
Ini kalau boleh dilihat ya, Fani dan juga Iqbal.
Ibu dari mana, Ibu?
Waduh, sampai mau jatuh nih saya Fani dan Iqbal.
Ini jauh-jauh mau ngapain Ibu?
Bawa sepeda.
Goes dari Cilandak sampai sini.
Rangkaian apa lagi nih persiapan khususnya nih?
Pokoknya keliling Jakarta.
Keliling-keliling, kita mau keliling.
Jakarta untuk memeriahkan.
Ini memang masyarakat ini berbeda-beda ya caranya untuk merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-75.
Fani dan juga Iqbal, ini kalau kita lihat nanti setelah prosesi kirap budaya selesai dilaksanakan di Istana Merdeka.
Nanti akan dilanjutkan dengan upacara yang akan dilakukan pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Kembali ke Anda.
Iqbal dan juga Fani.
Baik, ini luar biasa sekali dari Cilandak.
Tadi sebelumnya juga ada yang dari Bintaro begitu ya, datang untuk menyaksikan atau mengikuti arak-arakan kirap budaya.
Dalam rangka memperingati Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar atas laporan langsung Anda.
Kalau sudah sampai Medan Merdeka Barat ini artinya sudah dekat sekali dengan istana.
Dan kita nanti akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana persiapan di istana.
Apakah sudah siap semuanya, pasukan sudah disiapkan?
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana.
Pastikan Anda tetap bersama kami karena program spesial 78 tahun Indonesia Merdeka akan segera kembali.

Anda kembali bersama program spesial 78 tahun Indonesia Merdeka.
Terus melaju untuk Indonesia maju.
Kita tadi baru saja menyaksikan sebelum jeda, Iqbal, prosesi kirap yang sudah dimulai dari titik pertama di Monas, begitu.
Melewati rute Patung Kuda dan juga ada beberapa kementerian.
Dan tadi terakhir rekan kita Reza Siregar sudah melaporkan melewati Jalan Medan Merdeka Barat.
Situ banyak sekali gedung-gedung kementerian dan sebentar lagi artinya akan tiba di Istana Merdeka.
Betul sekali. Dan kita di sini saat ini menyaksikan keramaian begitu ya.
Antusiasme masyarakat yang memang luar biasa sekali.
Saking ramainya begitu ya, sampai tahun ini rute kirapnya ditambah begitu ya.
Karena penontonnya sendiri ataupun warga yang datang itu tidak hanya dari warga ibu kota saja.
Tetapi tadi ada rekan kita yang menanyakannya ternyata asalnya dari.
Itu jauh sekali hanya untuk melihat bagaimana prosesi upacara HUT kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Betul sekali. Dan memang banyak sekali elemen masyarakat yang terlibat.
Tidak hanya saat ini kita menyaksikan marching band gabungan TNI dan Polri.
Tetapi juga ada kerajaan 38 yang berasal dari 38 provinsi yang masih aktif begitu ya.
Yang ikut pawai dan juga ada siswi SMA begitu ya.
SMA 3 dan juga SMA 4 Jakarta.
Tidak hanya itu, ada juga tadi peserta dari ibu-ibu yang berpakaian kebaya juga.
Ikut hadir, ikut memeriahkan dalam parade arak-arakan ini.
Dan nantinya mereka akan masuk ke dalam lokasi upacara.
Di sana nantinya juga bendera, duplikat bendera merah putih itu sendiri akan diletakkan di meja mimbar kehormatan.
Di mana duplikat bendera pusaka.
Ini memang sudah.
Lama digunakan begitu ya.
Dan saat ini nantinya setelah diletakkan di mimbar itu dari ruang kemerdekaan ini akan dibawa begitu ya.
Untuk nanti diserahkan begitu kepada Presiden Joko Widodo.
Kalau ada yang bertanya-tanya kenapa ini bendera duplikat, ternyata memang bendera ini sudah sangat rapuh ya.
Dan bahkan ini kalau informasi yang kami dapatkan bahwa bendera duplikat ini sudah sebanyak 3 kali diduplikasi.
yang ini yang pertama pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
lalu pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Dan terakhir tahun 2015 yang lalu.
Ini artinya sudah bendera yang ketiga ya.
Bendera duplikasi yang ketiga.
Dan memang kalau kita lihat prosesi rangkaian atau arak-arakan kirap ini sudah mulai berbelok begitu ya.
Sudah mulai memasuki kawasan istana.
Dan untuk melihat seperti apa pelaksanaan upacara HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ini dilaksanakan di Istana Merdeka.
Yang berada di Jakarta Pusat.
Di mana sebelum acara utama berlangsung ini akan ada sejumlah acara lainnya ya, Iqbal.
Seperti acara seni begitu ya.
Dan untuk mengupdate informasi terkini sudah ada rekan kami, ada Rizky Harisnanda yang berada di panggung Aubade.
Yang ada di depan Istana Merdeka dengan pakaian adat Bali.
Wow, luar biasa Rizky, selamat pagi.
Nah, ini sepertinya sudah cukup ramai di belakang Anda.
Boleh Anda ceritakan seperti apa suasananya jelang peringatan detik-detik proklamasi Republik Indonesia?
Fani dan juga Iqbal, ini seperti terlihat di belakang ya.
Ini rombongan kirap budaya baru saja tiba di pintu gerbang Istana Merdeka.
Dan ini artinya rombongan budaya gitu.
Yang terdiri dari ada Korps TNI,
Kemudian juga ada raja-raja dari 38 provinsi.
Ada juga siswa-siswi SMA dan juga rombongan tentunya dalam kirap budaya.
Artinya sudah sampai.
Dan rombongan ini membawa replika bendera merah putih Republik Indonesia.
Dan juga naskah teks proklamasi.
Yang nantinya replika bendera ini akan diserahkan gitu ya ke dalam Istana Merdeka.
Sebelum nantinya bendera pusaka ini akan dikibarkan dalam upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan memang kalau bisa dilihat juga suasananya ramai sekali.
Kalau terlihat ya di sisi kanan saya.
Itu masyarakat memenuhi bibir pintu dari Istana Merdeka.
Ini adalah masyarakat yang tentunya tidak dapat tiket gitu ya.
Karena ada 8.000 tiket sebenarnya yang diberikan gratis bagi masyarakat.
Yang kemudian tiket tersebut bisa dipakai untuk menonton langsung detik-detik.
Ataupun juga rangkaian acara detik-detik pengibaran bendera merah putih dalam rangka HUT RI ke-78.
Dan ini kita lihat tuh.
Rombongan di belakang ini masih
Ramai, masih terus berdatangan, belum habis.
Sepertinya yang ada di belakang ini adalah rombongan kebudayaan.
Ini dari memakai pakaian daerah dari hampir semua provinsi, 38 provinsi.
Tadi juga di depan kita lihat ada rombongan marching band dari TNI Angkatan Laut.
Kemudian juga kalau kita lihat di sini tuh ada ibu-ibu berkebaya gitu ya di barisan ke belakang.
Dan tentunya sekali lagi ini adalah gambaran kemeriahan di sini, Fani dan juga Iqbal.
Rangkaian acaranya masih terus berlanjut.
Tadi pagi kita bersama-sama dihibur penampilan dari Gita Bahana Nusantara.
Kemudian ada juga artis ibu kota Ziva Magnolia.
Dan saat ini seperti terlihat di belakang saya, ini adalah rombongan kirap budaya.
Yang sebelumnya ini melakukan perjalanan kurang lebih 30 menit yang lalu ya.
Dari Cawan Monas beserta rombongan dan kini baru saja tiba di halaman Istana Merdeka Jakarta Pusat.
Kita juga tentunya.
Menantikan ya detik-detik upacara pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Dan saat ini juga kalau saya lihat di kursi tamu-tamu penting di sana belum sepenuhnya terisi.
Ya, namun saat ini bisa Anda saksikan ini rombongan.
Ya, rombongan baru saja mendapatkan tepuk tangan dari para penonton yang memang sudah hadir.
Sejak jam 5 pagi itu antriannya sudah cukup panjang seperti itu.
Dan tentunya nanti saya akan update kembali informasi dan suasana di sini.
Bagaimana kemudian jalannya perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Langsung dari Istana Merdeka, kembali ke Fani dan juga Iqbal di studio.
Baik, Rizky Harisnanda, terima kasih. Nanti kami akan mengupdate kembali informasi terbaru dari sana.
Itu tadi ya laporan dari Rizky Arisnanda.
Walaupun begitu kita bisa melihat bersama bagaimana antusiasme dari masyarakat.
Walaupun perlu Anda ketahui bahwa ini informasi yang kami dapatkan.
Udara di Jakarta ternyata sedang tidak baik-baik saja.
Ini Jakarta pada urutan kedua dengan kualitas udara terburuk dengan AQS-nya 100.
Tapi kita lihat bagaimana ya, walaupun udara kualitasnya sedang tidak baik-baik saja.
Buruk bisa dikatakan seperti itu.
Tapi masyarakat ini yang ingin melihat bagaimana sudah berapa tahun ya, kita kan sempat ada pandemi tahun 2000.
Dan 2022 baru mulai lagi ada acara seperti ini dan 2023 akhirnya bisa seramai ini lagi.
Yang akhirnya membuat mereka semakin semangat untuk bisa melihat bagaimana prosesi penyerahan duplikat bendera merah putih.
Dan juga teks proklamasi.
Betul sekali, saat ini sedang bersiap. Ini ada Ayumi Putri Sasaki.
Yang merupakan anggota.
Paskibraka 2023 dan rekannya yang ini saat ini sudah bersiap di depan mimbar kehormatan begitu ya.
Iqbar untuk menyerahkan duplikat bendera pusaka merah putih yang saat ini sedang dibawa.
Menuju ke mimbar meja kehormatan. Kehormatan. Hadirin yang kami hormati.
Seperti telah kita saksikan bersama-sama, hadirin dan juga
Pemirsa yang menyaksikan di layar kaca, di mana duplikat bendera negara Sang Merah Putih.
Dan juga teks proklamasi telah diletakkan di meja mimbar kehormatan dan akan digunakan dalam upacara.
Detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Selanjutnya, Purna Paskibraka Duta Pancasila tahun 2022 kembali menaiki kereta kencana Ki Jagarasa. Hadirin yang kami hormati, dengan ini prosesi penyerahan duplikat.

Ikuti bersama kirap budaya yang menyerahkan atau mengantarkan teks proklamasi dan juga duplikat bendera negara Sang Merah Putih. Ya, baru saja kereta kencana Ki Jagarasa melewati.
Cinta budaya Indonesia. Betul sekali, kita juga senang sekali dengan adanya gerakan atau inisiatif Kebaya Goes to UNESCO untuk semakin menduniakan warisan budaya Indonesia di seluruh dunia tentunya. Dan ditutup Ya, baru saja kita saksikan prosesi penyerahan duplikat bendera pusaka serta teks proklamasi ke mimbar meja kehormatan yang dilakukan oleh iring-iringan atau arak-arakan kirap yang tadi dimulai pada pagi hari tadi dari Monas begitu ya, Iqbal. Betul. Dan memang saat ini kita saksikan arak-arakan atau rombongan kirap ini akan kembali menaiki kereta Ki Kencana Jagarasa dan akan kembali ke

Ya, kira-kira baju adat dari daerah mana itu? Kita harus nebak-nebak nih. Betul sekali. Langsung googling-googling, ini baju adat apa? Langsung googling-googling. Nanti langsung komen di
Instagramnya Presiden Joko Widodo. Betul sekali. Karena dia membuat kuis sendiri ya untuk menebak pakaian apa yang dikenakan saat 17 Agustus 2023 ini. Tolong produser juga ini tolong bantuin kami. Ini bajunya baju adat dari daerah mana kita harus tahu juga. Tapi betul sekali. Tapi tebakan saya Iqbal melihat walaupun tadi sepintas ya.
Karena memang sangat ramai juga pasti rekan-rekan media yang meliput di sana.
Dan memang sebentar ya, cukup sedikit waktunya tadi Pak Jokowi ketika tampil.
Tapi tebakan saya ini baju dari Kerajaan Mataram kuno.
Raja-raja Jawa zaman dulu itu seperti itu.
Karena saya menandai topinya yang cukup khas begitu ya.
Oke, kita tunggu dan kita lock jawaban dari Farhanisa Nasution.
Kira-kira benar nggak nanti jawabannya ya?
Ini tebakan saya.
Nanti kita lihat seperti apa detailnya begitu mengenai.
Karena pasti tentunya kalau kita berbicara mengenai Presiden Joko Widodo,
Ada filosofi yang ingin disampaikan.
Dengan pemilihan baju dan juga atribut yang beliau kenakan.
Karena setiap tahun selalu berbeda ya, Iqbal ya.
Karena kemarin saja saat menggunakan pakaian adat dari Maluku.
Kalau saya tidak salah.
Waktu di depan.
Di gedung DPR MPR RI.
Itu katanya baju itu sudah dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Sejak tahun yang lalu.
Jadi ini mungkin saja bajunya ini sudah dipilih juga dari tahun lalu.
Karena kecintaannya beliau dan juga mungkin dari filosofi yang tadi Farhanisa katakan.
Nah, kita lihat nih nanti seperti apa.
Karena pasti ada filosofi tersendiri yang terkandung dalam pakaian adat.
Yang dikenakan oleh Presiden Joko Widodo hari ini.
Dan juga nanti Ibu Iriana ya.
Belum kelihatan ya tadi ya.
Tidak hanya Ibu Iriana.
Tapi dari Wakil Presiden Republik Indonesia Pak Ma'ruf Amin dan juga Ibu Wuri juga.
Kita tunggu-tunggu kira-kira pakai pakaian apa.
Tapi memang berbicara soal upacara bendera saat ini biasanya juga ada sesuatu yang mengejutkan.
Selain pakaian adat, tentunya ada pengisi acara dari pentas seni.
Biasanya kalau tahun lalu ada artis cilik yang ikut bernyanyi.
Akhirnya sampai Presiden Joko Widodo itu ikut bergoyang.
Prayoga yang judulnya Ojo Dibandingke ya kalau nggak salah ya.
Nah, di tahun ini ada siapa?
Ada Putri Ariani.
Wah, betul sekali.
Ini yang juga membuat kita bangga begitu ya.
Dengan prestasinya di kancah musik mancanegara.
Internasional begitu ya.
Kita akan melihat juga nanti bagaimana finalnya begitu.
Dan kami juga akan mengajak Anda untuk melihat kembali di istana akan seperti apa nih suasananya.
Karena nanti sekitar pukul 9 lewat 40 menit.
Waktu Indonesia Barat akan ditiupkan trompet pertama.
Menit kemudian akan dibunyikan trompet kedua.
Yang menandakan bahwa pasukan atau pasukan upacara begitu untuk masuk ke lapangan upacara.
Dan upacara bendera akan segera dimulai.
Tapi sebelum kita masuk ke upacara bendera, kita akan memperingati detik-detik proklamasi terlebih dahulu, Iqbal.
Seperti yang kita ketahui tadi Iqbal menyebutkan bahwa jam 9.40 itu prosesi peringatan detik-detik proklamasi akan segera dilangsungkan. Sementara untuk detik-detik proklamasi nantinya akan dibacakan begitu ya, itu akan dibacakan pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.

sementara untuk detik detik proklamasi nantinya akan dibacakan
begitu ya itu akan dibacakan pada pukul sepuluh waktu indonesia barat
Joko Widodo hari ini mengenakan baju daerah yang bernama Ageman Songkok Singkepan Ageng. Ageman ini dipakai oleh para Raja Pakubuwono Surakarta Hadiningrat dalam acara Enggar-Enggar Soho Tedak Loji yang artinya saat di mana raja keluar dari keraton dengan menaiki kereta kuda diikuti dengan perangkat keraton untuk terjun langsung.

Berbagai tarian daerah di lapangan atau halaman Istana Merdeka, dan kita menunggu nanti sekitar pukul 9.45 menit waktu Indonesia Barat pasukan upacara akan memasuki lapangan upacara, kemudian nanti oleh komandan upacara dan juga nanti Presiden Joko Widodo akan mengambil tempat di mimbar kehormatan dan rencana.
Akan dimulai dan nanti prosesinya akan diikuti oleh upacara pengibaran bendera merah putih. Nah, terkait dengan tamu-tamu atau pejabat yang telah hadir, ini memang sudah ada terpantau sejumlah menteri Kabinet Indonesia Maju yang memang telah hadir di lapangan Istana atau halaman Istana Merdeka untuk mengikuti perayaan HUT ke-78 Republik Indonesia hari ini. Dan memang selain itu juga terlihat ada para duta besar negara sahabat, lalu kemudian ada para pemimpin lembaga negara pun juga telah hadir, hingga tokoh masyarakat dan tentu saja masyarakat yang sudah hadir di sini sejak pagi dengan membawa undangan karena sebelumnya telah mendaftar di situs yang telah disediakan.
Baremau, produser lapangan CNN Indonesia. Terima kasih atas laporan langsung Anda langsung dari Istana Merdeka Jakarta. Ya, itu tadi kita sudah melihat dan juga akhirnya tertebaklah jawabannya dan Farhanisa betul sekali.

ini didatangkan langsung dari sanggar bumi aekula nias barat
Joko Widodo sedang menyapa hadirin yang saat ini sudah hadir atau datang mengikuti jalannya peringatan detik-detik proklamasi dan juga nanti peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-78. Tentunya dengan penjagaan ketat. Tapi berbicara soal undangan, ada 8.000 undangan. Walaupun warga masyarakat
Dan langsung saja ke sana untuk mengetahui bagaimana acara tersebut berlangsung. Dan kita juga akan melihat juga ya, mendengarkan kembali apa yang disampaikan Presiden Jokowi di depan para wartawan beberapa saat yang lalu.
Baik, kita akan melihat kembali bagaimana kondisi di istana saat ini.
Ternyata di sana sudah bersiap ada Wakil Presiden Republik Indonesia ya. Kita dengarkan bersama.
Pada tahun ini kembali kita gelar secara meriah, mengundang banyak masyarakat hadir di Istana Merdeka.
Tanggapan Bapak seperti apa, Pak?
Ya, HUT kali ini memang HUT yang sangat spesial. Ya.
Karena ini untuk pertama kali kita memperingati HUT kemerdekaan RI setelah pandemi.
Dengan memakai berbagai macam seragam adat, dan ini saya kira menunjukkan keberagaman kita sebagai bangsa.
Baik, tentunya ini merupakan hari yang sangat spesial ya Pak bagi kita semua, bagi bangsa Indonesia.
Dan sebagai wakil presiden.
Apa harapan Bapak untuk Indonesia yang menginjakan usia ke-78 pada pagi hari ini?
Ya, tentu harapan kita adalah Indonesia akan terus melaju menuju Indonesia maju.
Karena memang sudah saatnya pada usia Indonesia yang ke-70.
Ini kita dapat wujudkan visi besar kita Indonesia.
Dan juga sudah saatnya juga kita membuat sejarah yang harus kita menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia ke depan.
Dan kita mulai hari ini dan di tempat ini, saya kira.
Insya Allah tahun depan kita sudah bisa melaksanakan HUT ini di ibu kota yang baru.
Oke, baik. Terima kasih Wapres dan juga Ibu.
Wuri tentunya selanjutnya kami persilakan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan.
Dan itu tadi wawancara singkat bersama Wakil Presiden Republik Indonesia dan juga Ibu Wuri Ma'ruf Amin.
Dan saya kembalikan kepada rekan Ade dan juga Valerina.
Baik, terima kasih rekan Raksa atas informasinya.
Bapak Ibu hadirin undangan.
Ya, baru saja kita saksikan ya Iqbal, Wakil Presiden Republik Indonesia Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin beserta Ibu Wuri.
Akhirnya sudah tertebak juga pakaian apa yang digunakan oleh wakil presiden dan juga ibu wakil presiden itu sendiri ya.
Istrinya begitu tepatnya ya.
Betul. Yang dikenakan Ibu Wuri ini adalah pakaian adat dari Sumatera Barat, tepatnya dari Koto Gadang, Iqbal.
Menjauh.
Kampuang nan jauah di mato.
Saya bangga sekali tadi langsung melihat tingkuluak talakuang itu dipakai oleh Ibu.
Ketek duo ketek.
Dan memang filosofinya itu sangat berkesan begitu ya, Iqbal.
Karena memang kita lihat.
Kalau masyarakat awam itu biasa mengerti atau melihat pakaian adat Sumatera Barat.
khususnya yang perempuan begitu ya
Dikenakan dengan menggunakan suntiang begitu.
Nah, kalau kali ini berbeda kan.
Tidak ada hiasan yang besar begitu ya.
Hanya kain begitu ya. Agus Aryanto.
Yang dinamakan dengan Tingkuluak Tilakuang.
Nah, ini tingkuluak dalam bahasa Padang itu artinya penutup kepala.
Kalau Talekuang itu adalah mukena.
Nah, jadi ini memang.
mukena telekung begitu ya
Orang Sumatera pasti sangat akrab dengan istilah itu.
Jadi memang inilah filosofinya.
Ini maknanya adalah diterapkan dari prinsip-prinsip agama Islam.
Yang memang dipegang teguh oleh masyarakat Sumatera Barat.
Khususnya dari Koto Gadang.
Jadi kita bisa mengetahui selain menggunakan pakaiannya itu sendiri.
Kita juga bisa tahu nih makna dari baju itu sendiri.
Jadi tidak hanya sekedar dipakai saja.
Dan kita juga akan melihat kembali bagaimana situasi terkini di istana.
Karena memang sekitar pukul 9 lewat 40 menit atau 2 menit lagi.
Ini trompet pertama akan segera dibunyikan.
Ini menandakan bahwa persiapan begitu ya.
Karena nanti pada pukul 9 lewat 44 menit.
Peserta upacara, pasukan upacara akan memasuki lapangan upacara.
Yang terdiri dari tiga matra dan juga pihak dari kepolisian.
Dan berbicara soal tamu undangan, kita bisa melihat di sini ada perwakilan dari tamu-tamu negara.
Begitu ya? Betul, duta besar negara sahabat yang turut hadir.
Dan juga tentunya menteri-menteri dari Kabinet Presiden Joko Widodo.
Yang juga pastinya sudah hadir begitu mungkin secara bertahap.
Untuk mengikuti jalannya prosesi peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76.
Dan juga saat ini yang paling dekat adalah kita akan bersama-sama menantikan peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini sudah banyak sudah melambai-lambai ke kamera.
Sudah sangat semangat begitu ya, Iqbal.
Dan siap begitu ya untuk mengikuti jalannya prosesi acara.
Ya, tidak hanya itu, tamu undangan yang hadir juga ada yang cukup menarik nih.
Pada waktu saya lupa itu di daerah mana.
Jadi Presiden Joko Widodo sempat mengenakan baju.
Itu baju kemeja yang dibuat oleh anak SMA.
Kalau saya tidak salah itu di daerah Sumatera.
Bengkulu atau di mana begitu ya.
Ikut diundang oleh Presiden Joko Widodo ke Istana Merdeka.
Untuk melihat bagaimana detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Untuk memperingatinya ya.
Jadi tidak hanya.
Sekedar bangga begitu bisa melihat Pak Presiden mengenakan pakaian yang telah dijahit oleh mereka.
Oleh siswi-siswi SMK ini.
Tetapi juga bisa diundang langsung ke istana.
Dan kita lihat ini para tamu oh, ada Ibu Sri Mulyani. Oh, ada menteri juga ini ya. Sri Mulyani. Ibu Sri Mulyani yang sudah terlihat.
Thohir begitu ya, sudah terlihat. Wah, ini ada juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan juga
Rencananya akan menjadi bakal calon presiden. Ya.
Kita dengarkan bersama trompet pertama. Hadirin dan tamu undangan yang kami hormati, sesaat lagi akan kita ikuti jalannya upacara.
Detik-detik proklamasi tahun 2023. Perlu kami sampaikan, demi tertib.
Dan hikmatnya upacara bagi yang membawa telepon genggam dan alat komunikasi.
Aktifkan atau diatur pada mode diam selama upacara berlangsung. Terima kasih. Baik, ini sama-sama menunggu tiupan trompet kedua yang
Menandakan bahwa pasukan upacara dari tiga matra TNI Angkatan Udara, Laut,

Beserta istri ini masuk ke tempat upacara dan selanjutnya akan dilakukan penghormatan kebesaran dalam.
Lahir di Jakarta.
Pada tanggal 3 Februari.
Armet 2 Putra Yuda Kostrad.
Cadangan Komandan Upacara.
Lahir di Tuban.
Pada tanggal 11 Juli.
Jabatan Kepala Dinas Operasi.
Lanud Halim Perdana.
Hadirin yang kami hormati, perlu kami sampaikan bahwa pasukan pengibar bendera pusaka.
Merupakan putra-putri terbaik bangsa Indonesia.
Yang terdiri dari 38 provinsi di bawah asuhan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Republik Indonesia.
Adapun yang bertugas sebagai pembawa baki di pengibaran hari ini.
Lili Wenda lahir di Wamena pada tanggal 15 Mei 2007.
Asal sekolah SMA Negeri 1 Wamena. Pengiriman dari Provinsi Papua Pegunungan.
Adapun yang bertugas sebagai cadangan pembawa baki di pengibaran hari ini.
Naila Aulita Al-Kubra Sinapoy lahir di Kendari pada tanggal 23 April 2000.
Asal sekolah British School Jakarta, pengiriman dari Provinsi Banten.
laporan komandan upacara
kepada inspektur upacara
Tegak senjata. Gerak. Laporan Komandan.
Lapor upacara detik-detik proklamasi dalam rangka peringatan Hari Ulang Tahun ke-78.
Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2023 siap dimulai.
Peringatan detik-detik proklamasi.
persiapan pembacaan teks proklamasi
tanda kebesaran buka
tanda kebesaran buka
Tanda kebesaran buka.
Senjata! Gerak! Pembacaan teks proklamasi.
Ketua Majelis Permusyawaratan.
Ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia.
Soekarno Hatta. Tanda kebesaran Tutu. Hormat senjata.
Mengheningkan cipta dipimpin oleh.
Untuk mengenang jasa para pahlawan dan pejuang-pejuang bangsa.
Mengheningkan cipta dimulai.
Dengan nama Tuhan yang menakdirkan kebinekaan, demi keagungan Tuhan yang menyabda kedamaian.
Ya Allah, ya Tuhan kami, ilhamilah kami untuk menyadari dan mensyukuri anugerah agung-Mu, kemerdekaan negeri dan bangsa kami.
Syukur yang mendorong kami, bangsa kami, dan terutama pemimpin-pemimpin kami untuk terus menjaga negeri kami dan mengisi kemerdekaan dengan bersama berupaya memajukan negeri kami.
Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah kami, rakyat dan pemimpin-pemimpin kami, atas kelalaian kami mensyukuri anugerah-Mu dalam mengisi kemerdekaan atas rahmat-Mu.
Ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha Merahmati, limpahkanlah rahmat-Mu kepada kami, kepada negeri kami, bangsa kami, dan pemimpin-pemimpin kami.
Anugerahilah kami pemimpin yang takut kepadamu, yang mencintai tanah air.
Dan menyayangi rakyatnya.
Ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha Kuasa dan Perkasa, berilah kami dan pemimpin kami kekuatan lahir batin untuk membangun dan memajukan negeri kami.
Satukanlah hati dan tekad kami bagi menciptakan kehidupan berbangsa dan bernegara dalam harmoni.
Karuniailah kami kekompakan untuk berjuang meraih kesejahteraan dan kebahagiaan bersama.
Wahai Tuhan yang melukis takdir dan perjuangan.
Tanpa pertolonganmu takkan kami raih kemenangan.
Maka bimbinglah kami memaknai kemerdekaan.
Tuntun langkah kami menjaga persatuan dan kesatuan.
Demi bumi pertiwi tumpuan penghidupan.
Tempat kami, anak negeri, mewujudkan impian.
Ya Allah, Tuhan yang memberi arah tujuan.
Lapangkanlah hati kami meniti jalan keteladanan.
Terangi jalan kami mewujudkan kejayaan.
Hindarkan kami dari pertikaian perpecahan.
Jangan biarkan kami tercerai-berai dalam permusuhan.
Satukan hati kami dalam cinta dan kasih sayang.
Izinkan kami mensyukuri kemerdekaan yang Engkau anugerahkan.
Izinkan kami terus melaju untuk Indonesia maju yang Engkau tuntunkan.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Mengampuni.
Ampunilah dosa dan kesalahan kami.
Ampunilah dosa orang tua dan guru kami.
Ampunilah seluruh tokoh bangsa dan pemimpin kami.
Dan muliakanlah para pahlawan kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Persiapan pengibaran Sang Merah Putih.
Langkah tegap, maju.
Lapor, pengibaran Sang Merah Putih siap.
langkah bergab maju
Oleh Komandan Upacara.
undangan dimohon berdiri
Kembali. Hadap kanan, hadap kiri. Belok, belok kanan. Jalan. Belok kiri. Jalan.
Jalan! Jalan! Di tempat!
Jalan! Jalan! Run!
Hadap kanan. Gerak.
Pengibaran Sang Merah Putih.
Telah dilaksanakan. Laporan.
Kembali ke tempat.
Kembali ke tempat.
Pundak kiri, senjata.
Gerak! Hadap kiri! Gerak!
Kali, belok kanan, langkah.
Tegap. Maju. Jalan. Belok kanan.
Jalan! Kanan! Di depan! Gerak! Henti! Gerak! Langkah.
Tegak. Maju. Jalan. Belok.
Kanan! Jalan!
kembali ke tempat
kembali ke tempat
kembali ke tempat
kembali ke tempat
kembali ke tempat
Undangan dimohon berdiri. Andika Bayangkari.
kembali ke tempat
Laporan Komandan Upacara.
Kepada Inspektur Upacara.
Upacara telah dilaksanakan. Laporan.
Selesai. Terima kasih.
Bubarkan. Penghormatan.
Kebesaran. Kepada Inspektur Upacara.
langkah teguh maju
Gita Bahana Nusantara.
Merupakan paduan suara.
Yang beranggotakan 199 putra-putri terbaik hasil seleksi dari 33 provinsi.
Di bawah binaan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Akan mempersembahkan lagu Hari Merdeka karya Husein Al-Mutahar.
Penggubah lagu Purwacaraka dan medley lagu daerah.
Yang menggambarkan perjalanan ibu kota negara.
Kicir-Kicir dari Jakarta, Suwe Ora Jamu dari Yogyakarta.
Kampuang Nan Jauh di Mato dari Sumatera Barat.
Ondel-ondel dari Jakarta dan Indung-indung dari Kalimantan Timur.
Penggubah lagu Purwacaraka dipimpin oleh konduktor muda berprestasi Yunis Tong.

kan ku bersembahkan bagimu pak oleh bangsa
Ondel-ondel ade anaknya,
Bapak model Pengantin disunat, pengantin disunat. Goyangnya asyik dangdutan.

Presiden dan Ibu Iriana Joko Widodo. Selamat siang Bapak dan Ibu. Selamat siang semuanya. Alhamdulillah, pertama-tama Putri mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Putri sangat bangga, senang, dan terharu sekali.
Lagu berikut ini spesial untuk semuanya.